Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan memastikan bahwa partainya akan tetap bersama koalisi BPN Prabowo Sandi.
Hingga gugatan persidangan di Mahkamah Konstitusi memutuskan hasil.
Selanjutnya Hinca menepis isu bahwa Partai Demokrat akan bergabung dengan koalisi TKN Jokowi Ma'ruf.
Pertama-tama teman-teman kalau ada yang tanya ke mana sih Demokrat, hari ini ada di sini saya.
Jadi dan tidak pernah saya katakan tidak di sini, tetap di sini.
Jadi tidak ada masalah teman-teman, kehadiran saya memastikan bahwa Demokrat tetap di sini.
Tentang saya dikonfirmasi sejak tadi pagi ada pertemuan AHY dengan Presiden Jokowi.
Terus terang saya tidak tahu, saya masih cari tahu apakah betul, padahal sampai siang ini juga nggak ada gitu.
Jadi saya tidak bisa memberi komen tentang itu. Memang tidak ada pertemuan itu hari ini.
Saya tidak tahu kalau yang lain.
Kedaulatan partai kan masing-masing.
Misalnya, di tengah kesibukan kami.
Sampai tadi malam 2.30 mengurus ini itu serentak.
Kami harus urus pileg kami, kami urus juga pilpresnya.
Itu yang dari awal kita sebut dua kakinya.
Kakinya harus kuat dua-duanya.
Kuat kaki pileknya, kuat kaki pilpresnya.
Karena masing-masing juga harus mengukur kekuatan suaranya di DPR.